Wakil Presiden Jusuf Kalla menyatakan kebijakan 7 Day Reverse Repo Rate merupakan salah satu instrumen penyelamat sektor usaha kecil menengah. Itu target yang jadi.
Kita masih berjalan sesuai dengan program bersama.
Itu salah satunya cara juga untuk memperbaiki usaha kecil menengah.
Karena yang selama ini justru yang paling korban bunga tinggi sebelumnya, yang paling korban bunga tinggi UKM.
Yang lalu, pemerintah yang lalu itu 23%.